Gempa yang mengguncang Pidijaya berimbas pada rusaknya fasilitas umum seperti robohnya sejumlah tiang listrik.
Untuk memulihkan pasokan listrik secepatnya, berbagai upaya dilakukan oleh pihak PLN wilayah Aceh.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan General Manager PLN Wilayah Aceh, Bob Saril.
Selamat malam Pak Bob Saril.
Selamat malam Mas Indra.
Baik, Pak Bob Saril, sebelumnya saya ingin tahu pantauan Pak Bob Saril.
Pak Bob Saleh sendiri sekarang ada di wilayah mana nih, Pak?
Saya berada di pusatnya gempa, Mas, di Merdu, Kecamatan Merdu di Kabupaten Pidijaya.
Di mana daerah yang paling terdampak daripada gempa tadi pagi.
Dari laporan yang Anda dapatkan juga dari pantauan Anda di lokasi pusat gempa tadi tersebut,
Anda bagaimana melihat kondisi listrik yang ada di sana, Pak?
Wilayah-wilayah mana saja yang kondisinya parah secara tidak mendapatkan pasokan listrik dan lain sebagainya?
Pada malam ini kita belum berhasil.
Untuk menyalakan ibu kota kecamatan, ibu kota kabupaten daripada Pidijaya, itu Kabupaten Bardu.
Kalau kita melihat karena masifnya daripada kerusakan yang ada di jaringan kita.
Yang kami perkirakan ada beberapa tiang rencana ini.
Belum bisa kami selesaikan pada saat ini.
Tetapi pada ke depan itu insya Allah kita akan berhasil untuk mendirikan 4 tiang lagi.
Sehingga di pendopo dan beberapa rumah sakit di Kecamatan Merdu ini bisa kita layani.
Nah, teman-teman lagi bekerja di lapangan, Mas.
Itu jadi kendala utama kita.
Pertama itu adalah memang banyaknya peralatan peralatan kita yang mengalami gangguan.
Termasuk juga tiang yang roboh seperti saya laporkan pada siang tadi.
Yang kedua, perbantuan kita dari daerah sekitarnya terhambat karena macetnya, Mas.
Karena banyak sekali yang.
Karena akses jalan yang masuk ke sini kan cuma satu arah.
Yang mulai dari Lhokseumawe menuju ke lokasi.
Ataukah dari Banda Aceh menuju lokasi.
Pada kedua sisi itu mengalami.
Kemacetan sehingga teman-teman kita terhambat selama beberapa jam di daerah macet itu.
Sehingga tidak bisa membantu lebih lanjut di sini.
Nah, itu yang kalau kita lihat kesulitan kita.
Kesulitan terakhir ini seperti kita ketahui.
Karena padam lampu kan kita menyediakan genset di beberapa tempat.
Jadi kita kehabisan daripada suplai BBM.
Nah, ini kita.
Cilakanya kalau kita mau keluar mengalami kemacetan itu.
Jadi ini yang menghambat beberapa kegiatan kita.
Yang kedua adalah faktor alam, Mas.
Tadi baru hujan baru saja berhenti ini.
Kita jadi sehingga agak terhenti sedikit beberapa pekerjaan.
Karena hujan mengganggu sekali untuk kegiatan kita.
Karena kita bekerja dalam keadaan ketinggian.
Ya, kita apresiasi terus upaya dari Pak Bob Saril dan teman-teman.
Tetapi sekarang apa Pak yang menjadi prioritas utama dilakukan?
Terutama Pak ketika rekan saya tadi Rian Hasri.
Melaporkan di Rumah Sakit Pidijaya.
Di mana di situ adalah rumah sakit yang juga menjadi rujukan para korban gempa.
Tidak bisa mendapatkan pelayanan karena memang faktor listrik ini.
Menjadi sangat berpengaruh sekali.
Jadi yang menjadi prioritas saat ini atau malam ini.
Tadi Pak, prioritas kita tetap rumah sakit tadi.
Tadi kan kita supply ada 66 kPa tadi pada waktu untuk genset.
Tapi ternyata hanya sebentar saja itu mengalami kehabisan BBM.
Sehingga kami barusan lagi mengusahakan untuk di dalam perjalanan untuk mengambil PBL.
Seharusnya sudah sampai ini, tapi karena kondisi.
Daripada traffic yang sangat macet sekali, Mas.
Saya sendiri mengalami beberapa kali titik macetnya.
Yang sangat menghambat daripada kegiatan kita untuk mobilisasi.
Nah, yang kedua itu kita tetap mengusahakan ke rumah sakit itu untuk jaringannya, Mas.
Pada malam ini juga kita langsung bekerja keras untuk satu jurusan itu.
Yang menuju saluran ke rumah sakit.
Jadi dari titik luarnya pada titik perbatasan antara kecamatan itu.
Dengan kecamatan lain yaitu Lungputu itu.
Kita sebenarnya sudah bisa.
Mencapai di situ, Mas.
Titik supply kita.
Tetapi untuk masuk ke dalam itu kita mengalami kendala masih banyak yang belum yang harus kita perbaiki.
Nah, tapi yang kita prioritaskan tetap adalah masuk ke tengah daripada Kecamatan Meredu ini.
Di mana di situ terdapat rumah sakit yang menjadi rujukan tadi.
Tapi untuk sementara tadi kita tinggal menunggu BBM ini.
Sebentar lagi sampai udah bisa nyala sebagian untuk rumah sakit itu tadi, Mas.
Berapa, apakah memang sangat jauh Pak jarak BBM-nya?
Selain tadi Anda ceritakan ya.
Soal kemacetan. Tadi sebenarnya ada Mas satu yang oleh.
Tapi kan ngantrinya banyak, tetapi sehingga karena padam lampu semua ya, Mas.
Jadi terpaksa di luar kota kecamatan kita ambil itu TBM-nya.
Itu permasalahan kan sebenarnya.
Tapi kalau seandainya ada yang masih buka, dia itu bisa juga kita ini kan.
Tapi kita akan usahakan, Mas.
Tadi kita usahakan bagaimana bawa jerigen-jerigen aja dulu kita.
Kita manuver-manuver sedikit lah supaya bisa mencapai itu, Mas.
Jadi kita mohon maaf ini kepada ini.
Memang kita lagi usaha penuh.
Genset kita sudah oper ke sana.
Dan kemudian jaringan kita tetap kita laksanakan.
Berapa genset, Pak, yang dikerahkan untuk menang kondisi?
Ini kan dua genset Mas di sini tadi.
Ada dua yang di posko satu, di posko masyarakat yang banyak untuk menolong masyarakat.
Kemudian satu lagi di rumah sakit.
Nah, untuk akan datang lagi sebenarnya 5 lagi.
Sebenarnya dua dari Lhokseumawe akan berhenti.
Terhenti, kemudian yang dari Banda Aceh juga terhenti juga, Mas.
Karena trafficnya itu.
Tapi untuk SPBU yang tujuannya.
Anda untuk nanti membeli BBM itu memang bisa beroperasi normal ya?
Ya, sudah nyala itu.
Karena kita kan di perbatasan kan begitu.
Sebenarnya fungsi kita perbatasan itu sudah masuk kan sebenarnya di daerah Lungkutu.
Tadi Anda ceritakan soal kecamatan yang menjadi ibu kota kabupaten begitu ya, Kecamatan Merdu ya.
Bagaimana dengan sejumlah kecamatan lain, Pak?
Apakah sudah dipantau?
Ada beberapa kecamatan ya, Mas.
Yang ininya juga.
Tapi kalau kecamatan.
Kecamatan lain itu adalah kecamatan yang di luar daripada ibu kota kecamatan itu.
Ada juga Bracan, kemudian Lungputu tadi yang saya sebutkan tadi.
Kemudian ada juga oleh Geli, Mas.
Itu juga mengalami listrik mati begitu ya?
Tadi Ulung Putih udah menyala, Mas.
Lo putus bagian tadi udah nyala.
Kemudian dari Ulegli yang belum karena dia nyangkut kalau dalam kota masuk itu baru bisa kita layani.
Karena pasokannya dari Ulung Putu masuk kepada Merdu baru ke Ulee Gli, Mas.
Gambaran Anda dengan upaya yang sangat
Keras sampai malam hari ini, kira-kira besok pagi apakah itu bisa mulai membaik?
Artinya bisa diakses lagi pasokan listrik itu atau bagaimana, Pak?
Kita harapkan malam ini juga harus diakses, Mas.
Malam ini juga ya Pak ya?
Malam ini juga.
Malam ini juga.
Kita kerjakan 24 jam.
Dan tetap hati.
Perbantuannya itu sudah sebagian datang.
Tinggal aja macet aja.
Sebentar lagi macetnya hanya di perbatasan kecamatan saja kok.
Itu akan kita percepat itu.
Dan mudah-mudahan kalau doanya di seluruh masyarakat Indonesia, bangsa Indonesia ini.
Supaya kita diberikan kemudahan.
Saja akan lebih mudah.
Jadi ini seluruh kru turun semua Pak ya malam ini ya?
Alokasinya masif ya Pak ya.
Karena pusat gempa ini ya Pak ya.
Gempa mungkin yang itu masifnya terlalu banyak ya.
Karena ini masih Pidijaya.
Bagaimana dengan kabupaten lain yang juga terdampak gempa?
Apakah memang juga mengalami mati listrik juga atau?
Tadi pagi mati memang, Mas.
Karena ada beberapa jaringan.
Tetapi udah kita berhasil kita nyalakan.
Termasuk PT tadi.
Kabupaten Pidi itu sudah selesai semua.
Tinggal hanya ada sebagian trapo saja.
Mungkin sudah selesai malam ini kita kerjakan.
Nah, untuk Biren, Kabupaten Biren ada dua lokasi yang belum kita nyalakan.
Kami hentikan dulu itu karena tempatnya masuk ke pelosok dan malam.
Dan kami prioritaskan dulu masuk ke Merdu dulu, Mas.
Jadi intinya daerah-daerah lain sudah relatif lebih aman begitu Pak ya.
Hanya tinggal Biren mungkin dua lokasi tadi.
Dua takbiran ya.
Sementara di Pidijaya.
Yang akan jadi fokus terutama di Kecamatan Merdu itu ya Pak ya?
Merdu, Kecamatan Merdu itu kita fokuskan dulu, Pak.
Dan mudah-mudahan besok siang akan kita selesaikan semuanya.
Semoga apa yang Anda lakukan berhasil benar.
Malam ini juga bisa diakses listrik oleh masyarakat Pidijaya.
Kerja kita terus kerja sekarang.
Baik, terima kasih atas waktunya memberikan informasi kepada kami, Pak.
Bob Saril yang merupakan General Manager PLN Wilayah Aceh.
Selamat malam, Pak Bob Saril.